Kalau digoreng sampai mengembang maksimal, bisa-bisa kerupuk jadi melempem saat tiba di tangan pembeli.
Saya sudah bersama dengan sejumlah petugas dari suku dinas Gulkarmat.
Dari ancaman bahaya kebakaran. Oh.
Manfaatnya buat Lulut pribadi apa?
Anda mengatakan bahwa rumah sakit Indonesia dan juga Wisma tempat Anda berdiam ada di wilayah utara.